Ratusan merek lokal pilihan dipastikan akan meramaikan event Urban Sneaker Society 2000.
Tak hanya bagi produsen sneaker atau sepatu olahraga lokal.
Event ini diharapkan juga akan menjadi titik balik bagi industri kreatif dan fashion tanah air.
Yang sempat terkena dampak pandemi COVID.
Sejak pandemi COVID-19 melanda tanah air.
Ini adalah kali pertama event Urban Sneaker Society kembali digelar secara offline.
Rencananya event yang selalu ditunggu para pencinta sneaker dan fashion ini.
Akan berlangsung di Jakarta Convention Center Senayan pada tanggal 2 hingga 5 Desember mendatang.
Selain menghadirkan puluhan merek lokal pilihan,
Event tahun ini juga akan menampilkan sneaker museum, thrifting, kolaborasi eksklusif.
Dan raffle atau pengundian sneaker-sneaker edisi terbatas.
Jumlah pengunjung tahun ini dibatasi maksimal 4.000 orang per hari.
Seluruh transaksi juga akan dilakukan cashless.
Termasuk penjualan tiket yang akan dijual secara online. Benar-benar kita mau bantu brand-brand lokal karena selama 2 tahun itu mereka kan brand lokal banyak yang
Coba beradaptasi untuk jualan lewat digital kan, dan mereka juga punya strugglingnya gitu. Mereka punya kesusahan yang di mana mereka belum adapt, mereka bisa jualan di toko, sekarang mereka mesti tutup gitu, dan mereka mau balik lagi juga udah susah karena mungkin selama 2 tahun mereka tutup, customer udah pergi gitu.
Dan di sini kita mau bawa-bawa lagi yang emang kita udah curate.
Karena kita percaya mereka ini brand-brand bagus.
Untuk dibawa dan di highlight biar orang-orang pada datang dan melihat mereka lagi.